Mayoritas umat muslim merayakan Idul Adha pada 12 September lalu, namun lain halnya dengan jemaah Aboge.
Jemaah ini baru merayakan Idul Adha pada hari Rabu ini.
Mereka yakin Hari Raya Idul Adha jatuh pada hari Rabu berdasarkan hitungan Alif Arba.
Puluhan jemaah Aboge di Desa Kuwonharjo, Kecamatan Takeran, Magetan, Jawa Timur melaksanakan sholat Idul Adha Rabu pagi.
Usai melaksanakan sholat Id, jemaah Aboge makan bersama dan dilanjutkan dengan penyembelihan hewan kurban.
Dasarnya itu mulai dari awal itu dikatakan mu'takar asal, bisa dikatakan itu alif arba.
Kalau orang Jawa mengatakan ABG, orang Jawa gitu.
Sebenarnya bukan ABG, sebenarnya itu alif arba itu Allah itu.
Jemaah Aboge di Kabupaten Probolinggo.
Jawa Timur juga melaksanakan sholat Idul Adha Rabu pagi.
Tahun ini, perhitungan Lebaran Aboge adalah hari keempat pasaran satu.
Sehingga Idul Adha 1437 Hijriah jatuh pada Rabu Pahing. Desi Nugrani.